Jemaah haji Indonesia sebagai jemaah haji terbanyak di dunia.
Adalah peluang besar bagi pedagang di pasar tradisional.
Yang terletak di samping Masjid Nabawi.
Itu sebabnya bahasa Indonesia lumrah diucapkan oleh para pedagang di Madinah.
Layaknya pasar pada umumnya.
Beragam jenis kebutuhan sehari-hari tersedia di sini.
Begitu keluar melalui pintu 8 Masjid Nabawi,
Aneka pernak-pernik haji, pakaian, makanan, hingga buah tangan tersedia di sini.
Harga yang murah dan pilihan yang banyak membuat jemaah haji tergoda untuk belanja.
Ditambah lagi kepiawaian para pedagang berbahasa Indonesia.
Membuat jemaah haji kita tidak sulit berkomunikasi dan menawar harga.
Bahasa Indonesia seolah menjadi bahasa internasional.
Yang wajib dikuasai pedagang Pasar Madinah.
Lambagir contohnya.
Ia adalah imigran asal Pakistan.
Yang sudah lama berdagang.
Di Madinah. Ia menguasai bahasa Indonesia.
Hanya karena sering berkomunikasi dengan pembeli asal Indonesia. Orang Arab di sini banyak suka bahasa Indonesia. Karena banyak jemaah dari Ya, orang Indonesia baik, ada akhlak, suka semua apa nama ini orang lain. Ramah. Ramah, ya. Ada sabar orang Indonesia. Kelancarannya berbahasa Indonesia.
Menjadi nilai tambah menjual aneka kacang-kacangan khas Timur Tengah. Jemaah asal Indonesia memang membuat pedagang terkesan.
Keramahan, serta karakter yang sopan.
Membuat pedagang merasa dihargai dan dihormati.
Jika sudah seperti ini,
Maka potongan harga dan tipu-tipu pedagang bisa diminimalisir.
Saat berhadapan dengan jemaah haji Indonesia.
Redian Febriansyah, Madinah Al-Munawaroh.